Ini ada donatnya buat ini. Hasil karya amatir ini dibandingkan sama yang udah jago.
Susah kalau ini susah. Sapu rumput, sapu rumput, sapu rumput. Dah. Sebelum melihat cara produksi,
Saya akan ajak Anda memanen rumput gelaga Arjuna yang ditanam di bawah tegakan pohon.
Kawasan hutan yang dikelola Perum Perhutani di Kecamatan Karangjambu, Kabupaten Purbalingga.
Cuma sekali. Cuma sekali. Tapi panennya setahun sekali. Setahun sekali. Nah, yang udah bisa dipanen yang kayak gimana, Pak? Yang
Udah bisa dipanen yang seperti ini udah bisa mulai dipetik. Terus yang ini udah bisa.
Mulai dipetik, jadi ambil. Oh.
Karena ini sudah agak kuat. Kuat. Kalau yang seperti ini belum kuat karena masih lemah. Oh. Oh.
Rumput selanjutnya dijemur seperti ini. Jika cuaca bagus, penjemuran membutuhkan.
Waktu satu minggu. Jika hujan, wah, bisa lebih lama lagi.
1 kilogram rumput gelaga yang telah dipilah dihargai Rp21.
Ini untuk stok yang lama dan kering. Kalau masih baru saat musim panen, maka harganya akan turun.
Untuk melihat proses pembuatan sapu rumput gelagah Arjuna, saya mengunjungi rumah produksi sapu milik
Amar Solehan, salah satu perajin di Desa Purbasari, Kecamatan Karangjambu. Rumput selanjutnya diikat.
Sesuai kebutuhan, 150 gram dan 200 gram tergantung ukuran sapu. Langkah selanjutnya, memotong, merapikan, serta membentuk pola.

Awalnya saya cukup kesulitan untuk mengikat, tapi setelah diberi contoh oleh pekerja, akhirnya.
Saya berhasil memotong dan mengikat hingga membentuk pola sapu. Eits, ini masih tahap.
Awal, masih ada tahap selanjutnya yang lebih sulit.
Terus ini ikatannya dibuka.
Ini sudah mulai membentuk sapu. Proses selanjutnya, saya bergabung dengan kelompok ibu-ibu yang sedang menjahit sapu. Oleh para ibu, sapu dijepit agar pola lebih rapi. Sapu selanjutnya dijahit manual seperti ini agar kuat dan polanya tidak berubah. Setelah mendapat pengajaran.
Dari mbak-mbak di sebelah kanan saya akhirnya berhasil menjahit sapu secara manual. Ini ada.
Donatnya buat ini. Nah, ini tujuannya untuk ini biar dia lebih kenceng. Nih, coba lihat.
Perbandingannya, yang amatir dan yang sudah jago. Hasil karya amatir ini dibandingkan sama
Yang udah jago. Tahap selanjutnya, rapikan dengan mesin. Wah, kalau
Ini sepertinya saya menyerah di awal sajalah. Tuh kan, karena saya mesinnya tidak jalan.
Lanjut menyiapkan tangkai atau pegangan dan memasang. Kalau yang ini sih, lihat sekali aja.
Langsung bisa. Hahaha. Tangkai yang sudah disiapkan langsung dipasang dan diperkuat dengan cara seperti
Ini. Ya, jadi semua dikerjakan secara manual, pakai intuisinya kita.
Jadi setelah terpasang seperti ini, tinggal dirapikannya pun secara manual.
Berikut yang paling sulit, finishing. Saya harus menganyam untuk membuat penutup agar sambungan.
Antara sapu dan tangkai terlihat rapi, serta bagian ujung juga bagus. Ini sih butuh waktu belajar yang
Cukup lama. Tinggal ini saya mau buat seperti ini nih. Nah, kayak gitu.
Lanjut ini. Set semua ke depan. Lalu.
Dua kali muter. Muternya dua kali. Ukurannya segini ya.
Bagian akhir mengemas sapu agar siap dikirim.
Ada beragam jenis sapu yang biasa dibuat. Dari harga yang termurah Rp10.000 dan
Yang termahal Rp30.000.
Untuk membuat satu sapu, ternyata prosesnya panjang.
Kalau orang mengira kan satu sapu dibikin satu orang. Satu orang. Tapi ternyata tidak. Ya.
Dan yang mengerjakan itu 12 orang.
Sapu dari rumput gelaga Arjuna ini merupakan jenis sapu organik.
Yang hanya ada di wilayah Purbalingga, Jawa Tengah.
Di Purbalingga ada sekitar 125 IKM yang memproduksi sapu rumput gelaga.
Untuk diekspor ke sejumlah negara.
Ada beberapa negara tujuan ekspor.
Antara lain Malaysia, Korea, kemudian India, Pakistan. Oh, gitu. Ke sana ya. Wah, iya.
Jadi ternyata Kabupaten Purbalingga itu
Tidak hanya pasar lokal ya untuk sapunya.
Khususnya sapu gelagahnya ini.
Tetapi pasar internasional ekspor dan mempekerjakan banyak orang.